Kondisi rumah Sutarno, warga desa Kerajaan, Kecamatan Pekuncen,
Kabupaten Banyumas, Jawa Tengah, hancur setelah tersambar petir.
Pada Kamis pagi, rumah ini menjadi tontonan warga yang penasaran.
Setelah terdengar suara ledakan mirip bom pada malam sebelumnya.
Menurut warga, peristiwa terjadi saat hujan deras.
Tiba-tiba terdengar suara ledakan disusul mati lampu.
Lima orang penghuni yang sebagian sudah tertidur.
Terbangun dalam suasana gelap gulita.
Mereka kemudian bergegas keluar rumah dan mendapati seluruh atap rumah ambrol.
Petir tak hanya menghancurkan genting dan eternit.
Seluruh perabot rumah dan barang elektronik hancur berantakan.
Meski menghancurkan rumah, peristiwa ini tidak menimbulkan korban jiwa.
Alhamdulillah untuk korban jiwa tidak ada.
Tapi untuk korban atau kerugian dari material mungkin cukup banyak.
Kalau kita kalkulasi bersama Pak Kadus itu sekitar 35 juta.
Pada Kamis pagi, warga membersihkan puing-puing rumah.
Sementara pemerintah desa mengimbau warga agar waspada saat cuaca ekstrim.